Sangat pandai untuk mencitrakan dirinya sebagai orang baik, Paman.
Bahkan sering sekali dia membuat namanya jadi jelek di depan banyak orang.
Berdebah kau Jagadwira.
Terserah jika paman tidak percaya.
Suatu saat Paman akan membuktikannya dengan sendiri.
Aku pun sangat tidak tenang.
Apakah benar ini adalah takdir hidupku?
Jika benar, hamba mohon terimalah hamba dalam keadaan husnul khotimah.
Sebentar lagi tubuh mereka akan mengapung di atas danau begitu mereka mati.
Tidak ada yang bisa melawanku sebagai Tuhan.
Aku
Aku
Apa yang terjadi?
Alhamdulillah, Raden hebat sekali.
Raden hebat sekali. Alhamdulillahirabbil alamin.
Jangan coba kalian mendekat.
Ini semua adalah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sihir apa yang kau gunakan?
Aku tidak menggunakan sihir.
Ini semua adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala.
Seperti Nabi Musa alaihissalam.
Yang membelah laut.
Untuk menjadi jalan.
Nabi.
Musa alaihissalam.
Maka apa susahnya?
Membuat danau ini.
Bawa Kian Santang ke tanah lapang. Bakar dia.
Aku sendiri yang
Semoga Raden Walang Sungsang selamanya jadi raja ya, Kang.
Dan Prabu Surawisesa.
Tidak kembali lagi ke Pajajaran.
Lihat saja nanti.
Putraku pun bisa membuat Pajajaran hidup makmur.
Aku harus mencari air.
Di sana ada sumber air.
Aku akan mengambilnya.
Wah, ada orang gila.
Apa yang kalian lakukan?
Sudah, sekarang bubar ya.
Kalau lancang bertanya.
Siapakah orang yang tadi melawan Raden?
Dia adalah raka aku, Paman.
Raka Kian Santang.
Dari dahulu kala memang dia ingin merebut tahta Pajajaran dariku.
Kenapa aku sedikit meragukan perkataan Raden Surawisesa?
Aku selalu mendengar bahwa Kian Santang cukup baik di mata rakyat Pajajaran.
Apakah yang terjadi sebenarnya?
Sepertinya Jagadwira meragukan perkataanku.
Aku.
Harus terlihat lebih bersedih agar ia sepenuhnya percaya kepadaku.
Dan mengajariku jurus-jurus hebatnya kembali.
Dia memang sangat pandai untuk mencitrakan dirinya sebagai orang baik, Paman.
Bahkan sering sekali.
Dia membuat namanya jadi jelek.
Di depan banyak orang.
Berdebah kau.

Terserah jika paman tidak percaya.
Paman akan membuktikannya dengan sendiri.
Aku pun sangat tidak tenang, Paman.
Dengan mengemban tahta Pajajaran.
Karena bukan cuma sekali.
Selalu saja Kian Santang ingin membunuhku.
Dia mencampuri racun di gelasku, Paman.
Dan hal itu tidak berhasil.
Dan juga dia mengajakku bertarung dengan cara yang begitu kasar.
Seperti yang paman lihat tadi.
Kenapa jadi seperti ini?
Terkutuklah kalian semua warga Pajajaran.
Terkutuklah kau, Yunda Subanglarang.
Terkutuklah kau, Yunda Ambedkasi.
Aku sumpahi kalian semua mati disambar petir! Oh, tidak!
Kau puas kau sekarang.
Dengar, Syekh Guru.
Aku pasti akan membalas dendamku ini.
Bukan hanya kepada Yunda Subanglarang.
Dan juga Yunda Ambedkasi.
Tapi juga kepada orang terdekatnya.
Termasuk kau, Syekh Nurjati.
Gusti Ratu, perkenankan hamba membawa keranjang ini.
Kau tidak perlu berpura-pura baik kepadaku.
Pergi sana kau.
Aku tidak butuh bantuanmu.
Terima kasih, Cempaka.
Seperti yang aku bercerita tadi, Pak.
pertanyaannya seperti apa surya
Untuk memberikan segalanya yang kupunya.
Titahku, jabatanku, segalanya, Paman.
Karena aku sangat tidak ingin bertarung dengan saudaraku yang sangat begitu aku cintai.
Sungguh hati Raden luar biasa mulia.
Pantas kalau rakyat selalu memuji-muji Raden.
Raden Surawisesa memang berhati mulia dan dicintai rakyat Pajajaran.
Kian Santanglah yang sudah berusaha membunuhku dengan roda emas itu, Paman.